Itu ikan paus sama teman-temannya.
Kayaknya mereka mau bebasin teman-teman aku.
Kalian harus menemukan ikan paus biru dan membawakan kepadaku.
Kalau tidak, teman-teman kalian aku lelepkan ke laut.
Kalau kita udah berhasil nangkep ikan paus, semuanya dibebasin.
Kamu jangan khawatir.
Kalian akan aku bebaskan kalau kalian membawakan kepadaku ikan paus biru.
Aduh, ikan paus mana iki? Lagi piknik iki kok.
Kita bingung, dari tadi lautan semua.
Oh, ke sana tempatnya.
Hanya Toa, kok kamu tahu sih? Kan nggak ada petanya.
Teman-teman, lihat itu teh semburan ikan paus.
Banyak banget atuh.
Ikan paus. Wow, banyak banget.
Alamak, banyak kali ikan pausnya.
Wah, kayaknya mereka lagi main tuh.
Wah, tiga tahun.
Tenang, Paus itu ramah kok.
Paus itu yang gak sengaja dipancing Ujang sama Asep.
Noel lihat nah di buku cerita ikan paus itu makannya plankton dan udang kecil-kecil.
Jang, kok kamu teh bengong?
Ya, iya Jang. Kenapa kamu melamun, ah?
Aku nggak tega kalau aku nangkap ikan paus.
Kata Bu Guru, ikan paus itu kan hewan langka.
Jadi kalau ditangkep udah punah.
Ya, sebenarnya sih aku juga kasihan.
Tapi adik aku disandra sama Jarot.
Ya aku teh juga kasihan, semuanya juga kasihan atuh.
Nah, tenang. Kita teh pasti bisa pulang.
Ikan paus itu gak bakal ditangkap kok.
Jang, maksud kamu kita pulang?
Nah, ikan paus itu nggak bakal ditangkap sama Jarot kan?
Aku nggak ngerti maksud kamu.
Pokoknya kita teh semua bebas.
Nanti malam aku akan membebaskan ikan paus ini.
Aduh, panas banget lagi. Lama amat sih kasih tanda.
Butet! Bimo! Aduh, jadi ikan asin di kolam mama. Panas kan nih? Aduh.
Mana ikan paus itu ya? Hah, ikan paus.
Mana, Bos? Wah, berhasil kita, Bos.
Haha, Abang Jarot, kita teh udah nangkep ikan paus. Betul kan?
Iya, Ujang. Betul itu.
Kita udah dapat ikan pausnya.
Nah, sekarang semua boleh bebas.
Eh, bocah-bocah ingusan. Kamu pikir aku ini bodoh?
Aku tahu ikan paus biru itu banyak. Aku ingin semuanya.
Jahat sekali. Tak sayang pada anak-anak, benci aku pada abang. Iya, kalian bohong. Ya, Om jahat. Abang jahat. Kau jahat.
wah apa jahat
bawa bawa mereka
Kalau kalian coba-coba kabur,
Abdi teh gak nyangka Bang Jarot itu emang jahat. Serakah lagi.
Ah, rencana Ujang itu wes ngaco. Kalau tahu kayak gini, kita udah kabur tadi.
Hanya Bimo, kalau kita kabur ah, nanti kita nggak sekawa dong sama temennya Tola.
Itu. Aku mau berkawan dulu sama temannya Torem.
Iya benar itu.
Halo, kamu mau ke mana, Jang?
Jang, sini Jang.
Abdi teh gak mau Bang Jarod nangkep ikan paus.
Aku harus menyelamatkan ikan paus biru.
Dasar si Ujang.
Maunya ngabur sendiri.
Alamak, mana mungkin si Ujang.
Meninggalkan kita semua, teman-teman.
Karena pasti dia mencari.
Untuk membebaskan kita semua.
Kenapa nggak ngajak-ngajak sama kita ini?
Soalnya kau tak bisa diajak berusaha.
Yaudah.
Lo.
Aku
bocak orang satu bos
Tenang ya, tenang.
Aku akan membebasin kamu.
Kamu suruh.
Teman-teman kamu pergi yang jauh ya.

Akan aku hukum.
Hah? Itu ikan paus sama teman-temannya.
Kayaknya mereka mau bebasin teman-teman aku.
Loh, kok termalnya goyang-goyang?
Ada gempa kali ya?
Ya, oke.
Cepat.
Aku
lihat ikan itu